Setelah berhasil dideportasi oleh imigrasi Singapura.
Lanyala langsung menjalani pemeriksaan maraton sebagai tersangka oleh Kejaksaan.
Meski menandatangani berkas acara pemeriksaan.
Namun Lanyala menolak menjawab pertanyaan substansi penyidik.
Dengan alasan menghormati putusan pra-peradilan yang dimenangkannya.
Ke mana sebenarnya arah kasus ini?
Sehingga penyidik kejaksaan sampai bertekad.
Untuk terus mengeluarkan sprindik jika kalah di pra-peradilan.
Berbarengan dengan rencana Lanyala mundur dari jabatannya sebagai Ketua Umum PSSI.
Kami akan membahasnya pada malam hari ini.
Dan sudah melalui sambungan satelit ada Kasi Penkum Kejaksaan Tinggi Jawa Timur,
Romi Arisyanto dan juga koordinator ICW Emerson Yunto.
Selamat malam Pak Romi dan juga Bung Econ.
Selamat malam, Mas.
Baik, saya ke Pak Romi terlebih dahulu.
Pak Romi, saya menjadi penasaran apa yang menjadi pertimbangan sebenarnya.
Dari Kejaksaan Tinggi Jawa Timur melakukan pemeriksaannya di Jakarta.
Tepatnya di Kejaksaan Agung.
Ya, seperti kita ketahui bahwa tersangka LaNyalla kemarin kan telah dilakukan penangkapan ya.
Dan kemudian dibawa ke Kejaksaan Agung.
Untuk mempercepat daripada proses pemberkasan penyidikan ini.
Kita melakukan pemisahan di Kejaksaan Agung.
Karena suatu penangkapan tim penyidik dari Kejaksaan Tinggi Jawa.
Timur sudah berada di sana dan dilakukan koordinasi.
Kemudian seandainya tadi malam kita bawa ke Jawa Timur.
Di sini kan masih perlu koordinasi lagi dengan lapas di sini.
karena komitmen komitmen di sini sudah malam
Jadi kita kesimpulkan untuk melakukan penahanan di Kejaksaan Agung.
Jadi untuk mempercepat kita melakukan penyidikan di pemeriksaan terhadap tersangka di Kejaksaan Agung.
Lalu selanjutnya juga tetap akan di Kejaksaan Agung?
Karena ini adalah kasus di Jawa Timur, akan beralih ke Jawa Timur setelah mempersiapkan lapas tadi itu.
Iya, untuk pemeriksaan saksi-saksi dalam penyidikan ini dilakukan di Jawa Timur.
Tapi untuk pemeriksaan tersangka kita lakukan di Kejaksaan Agung gitu.
Artinya apakah ada pertimbangan khusus selain kondisi yang darurat kemarin misalnya?
Karena belum mempersiapkan lapas.
Di Jawa Timur misalnya.
Katakanlah sekarang sudah satu hari, apakah ada kemungkinan akan dialihkan ke Jawa Timur dalam hal ini Surabaya?
Ataukah tetap akan di Jakarta?
Ya, dengan pertimbangan, ada beberapa pertimbangan bahwa pertama adalah masalah keamanan.
Kemudian ada kemungkinan-kemungkinan bahwa tersangka di sini jika ditahan di sini akan menghambat proses daripada penyidikan.
Karena bisa berkomunikasi dengan.
Tersangka yang sebelumnya yang sudah narapidana ya di lapas di Surabaya.
Kemudian berdasarkan tersebut, maka kita tetap melakukan pemeriksaan tersangka di Kejaksaan Agung.
Baik, Pak Romi, tadi Anda sempat singgung soal keamanan.
Seperti apa kondisi keamanan yang dimaksudkan Anda tadi?
Tidak berada di Jawa Timur pemeriksaannya.
Apakah memang sudah ada ancaman?
Baik, Pak Romi, bisa mendengar suara saya, Pak Romi?
Kita akan perbaiki kembali komunikasi dengan Pak Romi Arisyanto yang merupakan Kasipenkum Kejaksaan Tinggi Jawa Timur.
Nanti kita akan lanjutkan lagi.
Bung Emerson, ini kan kemudian disebutkan bahwa tim kuasa hukum.
Dari Lanyala ini awalnya sempat akan melakukan protes jika akan dilakukan penahanan begitu oleh kejaksaan sebagai penyidik di sini.
Menurut Anda, apakah memang bisa dari putusan pra peradilan yang sudah dimenangkan 3 kali itu menjadi alasan bahwa kemudian kejaksaan tidak bisa melakukan penahanan terhadap Lanyala Mataliti?
Ya, memang putusan pra peradilan ini kan yang mulai dari pertama, kedua, ketiga kan dianggap kontroversial.
Yang putusan yang ketiga yang di bulan Mei lalu itu bahkan secara ekstrim menyatakan melarang kejaksaan untuk melakukan proses penyidikan dalam kasus Lanyala Mataliti.
Nah, di luar itu kan dalam beberapa perkembangan yang kita ikuti, pihak kuasa hukum sendiri nampaknya sudah mulai menyerah.
Artinya kalah di pra peradilan, kemudian kejaksaan masih membuat surat perintah penyidikan yang baru yang keempat.
Dan dikatakan oleh kuasa hukum dari beberapa pemberitaan media.
Menyatakan ya akan dibuktikan saja di proses persidangan.
Saya pikir ini salah satu solusi ya yang tepat gitu ya.
Antara kejaksaan dengan kuasa hukum itu membuktikan mana yang benar.
Apakah kejaksaan ataukah Lanyala Mataliti selaku terdakwa nantinya?
Jadi artinya ketika pihak kuasa hukum pada akhirnya menyatakan bahwa Lanyala tidak akan mengajukan pra peradilan lagi, ini artinya kewalahan maksudnya.
Seperti itu, Bung Emerson.
Ya, paling tidak kan begini.
Kalau proses itu diajukan pra peradilan lagi, itu akan menjawab hal yang sama seperti itu.
Artinya nanti akan ada putusan pra peradilan yang keempat yang kemungkinan juga akan memenangkan pihak Lanyala Mataliti.
Kejaksaan nanti akan bikin surat perintah penyidikan yang kelima barangkali.
Dan ini akan jadi proses yang berlarut-larut untuk membuktikan apakah LaNyalla Mattalitti terbukti bersalah.
Atau tidak itu kan bukan di mekanisme pra peradilan pada dasarnya, tapi mekanisme proses persidangan yang memeriksa pokok perkara.
Dalam hal ini mungkin di pengadilan Tipikor.
Nah, saya sendiri melihat beberapa pertimbangan, nampaknya memang agak sulit kalau kasus ini ditangani di wilayah Kejaksaan Tinggi Jawa Timur.
Karena pertimbangan-pertimbangan tadi soal isu keamanan gitu ya.
Mungkin paling tepat kalaupun proses itu berjalan dengan baik, ya penanganan ditangani oleh kejaksaan.
Agung dan dilimpahkan ke pengadilan Tipikor di Jakarta.
Baik, saya kembali ke Pak Romi yang sudah tersambung kembali karena sempat disinggung soal keamanan.
Jadi penasaran ketika kemudian penegak hukum mempertimbangkan soal faktor keamanan.
Keamanan seperti apa Pak Romi? Apakah memang sudah ada ancaman yang sempat terdengar oleh pihak Kejaksaan Tinggi Jawa Timur?
Baik, sayang sekali ya.
Terputus dengan Pak Romi yang merupakan Kasipenkum.
Baik, Bung Emerson, sebenarnya mengeluarkan sprindik terus-menerus ketika putusan pra peradilan.
Katakanlah memang kontroversi, tapi ini kan kemudian menjadi putusan pengadilan sebenarnya.
Mengeluarkan terus beberapa kali sprindik itu secara aturannya seperti apa, Bung Emerson?
Sebenarnya memang tidak ada yang dilanggar gitu ya.
Soal ketika ada sprindik kemudian muncul putusan pra peradilan.
Membatalkan. Nah, ini memang kejadian pasca putusan Sarpin.
Ada perluasan soal objek pra peradilan yang membuka ruang bagi ditentukannya sah tidaknya penetapan tersangka seseorang.
Dan yang terjadi kan di beberapa kasus itu muncul tuh di kasus yang juga ditangani KPK ketika.
Apa namanya, dikalahkan di tingkat pra peradilan, dibuat sprindik baru, atau bahkan yang paling ekstrim sebelum putusan pra peradilan dilimpahkan ke pengadilan.
Artinya surat perintah.
Penetapan sah tidaknya sebagai tersangka itu tidak berlaku sama sekali.
Nah, memang dari pembacaan kita tidak ada yang keliru soal ini.
Tapi di beberapa aspek kita harus lihat ini nampak juga dalam pandangan publik.
Ini mencurigakan begitu ngototnya kejaksaan memproses LaNyalla Mattalitti.
Apakah ada, ini hanya bicara soal aspek hukum. Proses penegakan hukum murni.
Atau ada apa namanya penumpang gelap.
Misalnya soal soal kepentingan kepentingan tertentu dibalik misalnya kemelut ketua umum PSSI ke depan.
Jadi kalau Anda baca, apakah juga ini kemungkinan begitu hanya bertepatan saja, bersamaan juga dengan pernyataan bahwa kemungkinan akan mundur begitu sebagai ketua PSSI?
Apakah ini mungkin terkait atau tidak begitu?
Anda baca, sempat membaca itu tidak?
Kalau apa ya?
Jadi apa ini fenomenanya agak-agak mirip seperti kasus Nurdin Halid, Nurdin Halid ketika diproses oleh kejaksaan dalam kasus misalnya impor beras gitu ya.
Nah, kan pola di PSSI itu kan begitu apa namanya kayak statuta di PSSI itu kan bicara soal walaupun ditetapkan sebagai tersangka bahkan terpidana gitu.
Masih tetap bisa menjabat gitu.
Semua tergantung dari kesepakatan antar pengurus PSSI.
Nah, di luar ini kan juga kita mulai melihat misalnya ada upaya misalnya semacam pembekuan yang dilakukan oleh pemerintah terhadap PSSI yang jangan-jangan itu bahwa salah satu cara pemerintah menyelesaikan persoalan di PSSI adalah dengan memproses Lanyala Mataliti.
Harapannya adalah Lanyala Mataliti diganti dengan pihak-pihak lain gitu ya.
Yang mungkin tidak ada masalah soal hukum.
Baik, Bung Emerson, kita tahan dulu, nanti kita akan lanjutkan kembali sambil memperbaiki komunikasi tadi dengan Kasipenkum Kejaksaan Tinggi Jawa Timur Romi Arisyanto.
Kami masih akan segera kembali mengulas persoalan ini. Tetaplah bersama kami. Pengadilan Negeri Surabaya menuding Kejaksaan Tinggi
Timur melakukan pembangkangan atas putusan pra-peradilan dalam kasus dugaan korupsi dana hibah Kadin Jatim. Pengadilan berharap
Putusan praper yang terakhir itu sudah dinyatakan sprindik yang sedang disidangkan.

pembangkangan hukum dari pihak kejaksaan tinggi jawa timur
Pak Romi sudah terhubung kembali dengan kami, Pak Romi. Halo Pak Romi. Baik, Pak Romi, ketika putusan pra peradilan menyebutkan tidak boleh melanjutkan lagi kasus dari Lanyala, seperti itulah kurang
Disebut oleh Pengadilan Negeri Surabaya bahwa ini adalah bentuk pembangkangan hukum dari pihak Kejaksaan Tinggi Jawa Timur. Apa argumen Anda untuk menangkis ini, Pak? Ya, kita menghormati putusan daripada pra-peradilan yang menyatakan.
Mengabulkan dari permohonan dari tersangka.
Dengan buktinya bahwa kita melakukan penyidikan ulang.
Kita melakukan penyidikan awal kembali.
Karena aturan di dalam undang-undang tidak melarang kita.
Untuk menerbitkan penyidikan, surat perintah penyidikan yang baru.
Karena kita melihat bahwa pertimbangan daripada hakim.
Itu melampaui batas kewenangannya.
Perlu diketahui bahwa proses dari pra peradilan itu kan diatur dalam
Bahwa pengadilan berhak menerima suatu proses pra peradilan.
Mengenai sah tidaknya penangkapan, penahanan, upaya paksa.
Termasuk dengan adanya putusan MK yang terakhir yang mengatakan bahwa.
Perluasan daripada kewenangan pra peradilan adalah penetapan dari tersangka.
Jadi tidak ada satu aturan pun yang mengatakan bahwa.
Pra peradilan menghentikan daripada proses daripada penyidikan.
Jika semua proses penyidikan bisa dihentikan di pra peradilan.
Maka ini merupakan suatu kemerosatan hukum.
Karena semua akan terpatahkan dengan pra peradilan.
Bung Emerson, Anda setuju ketika ini disebut sebagai keluarnya sprindik baru lagi ini?
Kemudian disebut sebagai sebuah pembangkangan terhadap putusan pengadilan?
Ya, memang debatable ya.
Sebenarnya ICW sendiri melihat ada beberapa kejanggalan di balik proses pra-peradilan.
Lanyala Mataliti yang terakhir khususnya dari pengamatan kita ini cukup aneh ya.
Putusan pra peradilan kan harusnya bicara soal sah tidaknya penetapan sebagai tersangka.
Tapi ada tambahan-tambahan misalnya pencabutan blokir, cekal, dan kemudian juga.
Yang terakhir ada perintah untuk tidak melakukan proses penyidikan kembali dalam kasus Lanyala Mataliti.
Nah, di luar itu kekhawatirannya kan soal intervensi.
Barangkali ini bisa intervensi langsung ataupun tidak langsung.
Kita tahu bahwa LaNyalla Mattalitti adalah keponakan dari Ketua Mahkamah Agung Hatta Ali.
Beberapa kasus misalnya orang akan sungkan.
Hakim punya beban secara psikologis kalau putusan itu tidak menguntungkan.
Membuat senang misalnya atasan itu kekhawatiran akan terganggu soal misalnya jabatan atau karir mereka.
Sebagai hakim. Nah, ini mungkin yang perlu diantisipasi di kasus Lanyala Mataliti.
Baik, sekarang ini sudah ada kuasa hukum Lanyala Mataliti Aristo Pangaribuan.
Selamat malam Bang Aristo, terima kasih sudah hadir.
Baik, langsung saja mungkin menjawab tudingan adanya dugaan intervensi.
Sebelumnya harusnya kita mulai tadi dari soal mengapa tidak terlanjut.
Tapi saya ingin tanya juga, itu tadi bagaimana?
Dugaan adanya intervensi yang mungkin saja tidak langsung bahwa Lanyala ini merupakan keponakan dari Hatta Ali.
Aduh, begini, saya nih nggak mau komentar lah soal dugaan-dugaan ya. Kita bicara konteks hukum aja.
Tadi kalau Mas Emerson bilang ada kejanggalan, tadi dari Kejaksaan Tinggi juga ada kejanggalan.
Silakan dilihat, dieksaminasi. Coba kita bicara secara teoritis.
Kita bicara soal wewenang pra peradilan. Wewenang pra peradilan ini kan jangan dilihat dari KUHAP-nya saja.
Tapi dilihat dari putusan Mahkamah Konstitusi nomor 21.
Ini kita lihat dulu, apa sih maksudnya wewenang pra peradilan ini?
Pra peradilan ini kan filosofinya adalah filter pertama agar jangan sampai ada pikiran-pikiran untuk bagaimana caranya memenjarakan orang.
Makanya ini filter pertama, apakah satu perkara ini layak tidak masuk kepada persidangan pidana.
Kan itu, karena asas pidana ini kan ultimum remedium, artinya senjata terakhir.
Kalau bisa nggak negara bisa nggak menjarain orang itu lebih bagus.
Tapi kalau terpaksa negara harus menjarain orang untuk greater good.

Makanya kalau kita lihat di sistem sistem hukum internasional itu kan namanya confirmation of charges ya.
Jadi dikonfirmasi nih, ini masuk akal nggak ini dakwaannya?
Apakah apa namanya, memaksa, bukan memaksakan, apakah membawa perkara ini will bring more harm than good?
Untuk mencari keadilan ini begitu ya?
Untuk mencari keadilan. Nah, ini sudah 3 kali ya.
Apa saja, saya tidak akan terlalu berbicara teknis.
Karena memang di situ bisa dilihat pertimbangannya.
Karena persidangannya untuk umum, putusannya bisa di-download.
Silakanlah kita berdebat.
Boleh sampai bicara soal sampai menghentikan perkara itu boleh tidak sebenarnya?
Kenapa? Mesti dilihat dulu.
Begini, karena ada kesalahan, ada kesalahan.
Jadi fakta-fakta yang sudah lama ini sudah diketahui.
Sejak tahun 2014 dimulainya penyidikan.
Yang keluar namanya putusannya Pak Diar dan Pak Nelson.
Yang bertanggung jawab terhadap kerugian negara sebesar 26 miliar.
Di situ tidak ada nama Pak Nyala.
Di situ kan disebutkan bersama-sama, Diar dan Nelson bersama-sama.
Dengan menyalahgunakan wewenang yang ada padanya.
Merugikan negara 26 miliar, tidak disebut nama Pak Nyala.
Nah, kalau disebut kemarin ada IPO dan lain-lain, Pak Nyala kan sudah pernah diperiksa.
Di belakang. Kenapa baru sekarang muncul?
Nah, ini kan pertanyaan pertama.
Tadi menjawab ini kriminalisasi atau bukan.
Kita nggak mau berdebat di luar.
Tapi kita bawa ini ke forum pra peradilan.
Yang pertama, yang kedua, yang ketiga.
Dan itu semuanya dimenangkan.
Karena dasarnya itu.
Yang kedua juga selain itu.
Pak Nyala ini tidak pernah diperiksa sebagai saksi.
Sebagai calon tersangka.
Putusan Mahkamah Konstitusi nomor 21.
Harus diperiksa terlebih dahulu.
Harus diperiksa terlebih dahulu calon tersangkanya.
Calon tersangka tuh definisi ini ada pada saat kapan?
Pada saat penyidikan.
Bukan pada saat penyelidikan.
Saksi itu kan baru ada pada saat penyidikan.
Karena penyidikan itu kan untuk menentukan.
Ada tidak apa namanya?
Sudah ada satu kejahatan dan guna menemukan tersangkanya.
Betul, ini perdebatan yang terjadi di persidangan.
Nah, ini masalahnya itu di situ.
Nah, kemudian saya juga jadi kaget.
Kemudian kok kita kemudian bicaranya keponakan.
Dari Pak Hatta Ali, Ketua Mahkamah Agung.
Menurut Anda ya?
Bukan menurut saya.
Ini sangat melebar.
ini sangat kita bicara dalam konteks suku
Putusan pra peradilan itu apa disebutkan tadi salah satunya Mas Bung Emerson tadi bilang bahwa kontroversial begitu.
Karena saya juga yang mendraft pra peradilan tersebut.
Yang mana yang kontroversial?
Marilah kita bicara dalam level akademis.
Tunjukkan kepada saya yang mana levelnya ini kontroversial.
Mungkin karena memang ya.
Kita ini saya nggak tahu ya.
Kita tidak terbiasa.
Karena KUHAP kita ini kan sebenarnya menganut apa yang dinamakan dalam teori hukum acara pidana itu adalah crime control model sebenarnya.
Bagaimana caranya orang itu masuk penjara bersalah.
Dari tadi ada dua ya.
Kenapa belum pernah diperiksa sebagai saksi atau calon tersangka tapi sudah tetapkan tersangka kan?
Dan kedua adalah soal Nanti dikasih tahu Pak.
nanti dikasih tahu
Udah pergi dulu.
Enggak, Pak Nyala tuh panggilan pertama langsung tersangka.
jangan main tebakan dulu dong
karena ini udah berulang ulang
ya saya ingin tanyakan
Nah, kali ini kan di CNN kita buat clear.
Bagaimana Pak Romi sebenarnya ketika sebelum ditetapkan tersangka tetapi kemudian malah sudah ditetapkan menjadi tersangka?
Sebelum diperiksa, belum menjalani pemeriksaan sebagai saksi.
Kita jelaskan dari awal bahwa di dalam surat perintah penyidikan yang umum pertama yang terbit pada 27 Januari 2016.
Kita belum menetapkan daripada tersangka.
Dalam hal ini tersangka yang sebelumnya yaitu Saudara Diar mengajukan pra-peradilan terhadap seperindik umum.
Dan lalu diputuskan bahwa itu ne bis in idem.
Padahal kita belum ada menentukan tersangka.
jadi sepertinya perbedaan itu seterusnya
Kemudian untuk yang kedua kita terbitkan sprindik yang kedua pada tanggal 16 Maret ya.
Kita sebelumnya sudah melakukan pemanggilan terhadap saksi ya.
Saksi, tapi tidak pernah datang.
Begitu ditetapkan pada tanggal 16 Maret, tanggal 17 Maret tersangka Lanyala.
Sebelumnya sudah ada pemanggilan?
Sebelumnya sudah ada pemanggilan Pak Romi?
Jadi kita sudah melakukan, sudah ada pemanggilan 3 kali tidak pernah mau datang.
sebagai apa memanggilannya pak
Melakukan penjemputan paksa ke rumahnya.
pemanggilan apa sebagai apa memanggilannya tersangka atau saksi
Jadi sampai saat
Ini kita belum melakukan pemeriksaan.
Karena yang bersangkutan tidak tahu keberadaannya.
Pemanggilan sebelumnya sebagai apa? Saksi atau tersangka, Pak?
Ketika yang tidak hadir tadi itu.
Itu berarti belum.
Bisa dibaca putusan pra peradilan. Ini kan.
Silakan baca di putusan pra peradilan.
Kan kita minta mana panggilan saksi, itu kan yang nggak ada.
Tidak pernah dipanggil sebagai saksi.
Tapi klaimnya tadi disebutkan tadi sebagai saksi.
Dikatakan dipanggil sebagai saksi dulu.
Pada tahun 2015 ketika perkaranya Pak Dia dan Pak Nelson.
Barusan di BAP itu juga kok pertanyaannya.
Kita maju sedikit kemudian.
Ke soal yang disebut kontroversial tadi.
Mungkin Bung Emerson bisa jelaskan.
Satu dua hal yang disebut kontroversial tadi.
Sehingga bisa ditanggapi oleh Bung Aristo.
Ya, memang kan kalau bicara soal perdebatan penetapan tersangka.
Ini harus ada pemeriksaan saksi dan sebagainya.
Ini silakan saja diberikan argumentasi.
Tapi paling tidak begini.
Saya lihat perkembangan yang terakhir.
Kan kuasa hukum menyatakan ya udah kita buktikan saja di pengadilan.
Jadi tidak akan mengajukan upaya pra peradilan.
Harapan kejaksaan juga sepertinya juga sama.
Prosesnya lagi-lagi dibuktikan di pengadilan.
Terkait dengan pokok perkara.
Walaupun memang ada beberapa catatan-catatan juga.
Soal misalnya pernyataan-pernyataan dari kuasa hukum.
Maupun Lanyala Mataliti yang katanya mengembalikan dana sebesar 5,3 miliar.
Nah, saya coba merunut ke belakang lagi.
Bahwa dana bantuan hibah dari Pemprov Jawa Timur 2011-2014 ini kan jumlahnya 48 miliar.
Dalam kasus Diar dan Edison gitu ya.
Itu kerugian negara 26 miliar.
Artinya masih ada uang sisa yang itu juga belum jelas.
Pertanyaan berikutnya, apakah betul Pak Lanyala Mataliti sudah mengembalikan uang itu?
Dan kemudian di store ke mana itu juga mungkin harus dicek kembali.
Tapi saya sendiri lebih mendorong bahwa.
Proses ini memang agak silang sengkarut.
Apakah akan tetap diajukan pra peradilan nantinya?
Kalaupun berubah pikiran dari teman-teman kuasa hukum Pak LaNyalla Mattalitti.
Atau kemudian juga pengadilan masih akan tetap mengambil putusan yang sama.
Seperti putusan pra peradilan tiga kasus sebelumnya, tiga hal sebelumnya gitu.
Nah, proses-proses ini kan harus dijalani paling tidak.
Kalaupun memang Lanyala menyatakan tidak cukup kuat gitu ya.
Bahwa.
Tidak terbukti atau dia melakukan praktek korupsi.
Ya silakan saja dibuktikan di pengadilan.
bung haris itu sebenarnya uang itu sudah dikembalikan belum
Gini, begini, ini juga.
Jadi begini, tadi 48 miliar, 5,3, 26 ini satu paket sebenarnya.
Yang disalahgunakan itu 26 miliar.
Di dalamnya termasuk uang 5,3 miliar yang sekarang lagi diperdebatkan.
Di dalam 26 tadi. Dalam 5,3.
Itu termasuk dalam 26 miliar.
Salah satunya digunakan.
Jadi digunakan tuh.
Yang disalahgunakan total 26 miliar.
Disalahgunakan untuk apa?
Untuk kepentingan pribadi Diar dan Nelson.
Begitu bunyi putusannya.
Padahal itu untuk program akselerasi perdagangan antar pulau dan UMKM.
Saya masih hafal tuh.
Jadi 5,3 ini sudah termasuk paket yang 26 miliar.
Audit BPKP mengatakan, negara rugi loh 26 miliar.
Itu audit BPKP mengatakan begitu.
Kemudian ada putusannya Diar dan Nelson.
Siapa yang bikin negara jadi rugi?
Di situ ditulis.
Diar bersama-sama dengan Nelson.
Di dalam putusan yang sama, Pak Nyala diperiksa sebagai saksi di tingkat penyidikan.
Sebagai saksi di tingkat persidangan.
Itu sudah dijelaskan.
Jadi yang dimaksud mengembalikan itu tidak secara harfiah kemudian Pak Lanyala mengembalikan uang itu, bukan ya?
Jadi ini ada dua layer pengembalian.
Kita konstruksi berpikirnya.
Jadi yang pertama, 5,3 miliar itu oleh Pak Lanyala pribadi dipertanggungjawabkan pada tahun
Itu sudah masuk di dalam sidang putusan. Ya.
Kemudian dalam putusan itu 26 miliar total nih.
Tiganya sudah masuk nih.
Miliar ini siapa yang tanggung jawab?
Yang tanggung jawab itu yang namanya Pak Diar dan Pak Nelson.
Tidak ada unsur penyertaan.
Tidak ada unsur pernyataan sama sekali tidak di situ.
Dalam dakwaannya pun tidak tergambar ceritanya.
Ini yang penting nih.
Karena dakwaan ini adalah mahkota di persidangan.
Dilihat dari beberapa pemberitaan.
Dikatakan bahwa dikembalikan 5,3 miliar itu tahun 2012.
Tapi materainya 2004.
Ini menjadi satu yang janggal menurut kita.
Materainya 2014 ya, Bung Emerson ya?
Nah begini, makanya tadi saya katakan.
Saya tidak mau berdebat lah soal 2012, 2014.
Sekarang pertanyaannya, kerugian negara ini 26 miliar.
Tidak ada uang yang hilang.
Miliar dia dan Nelson sudah bertanggung jawab.
Oleh karena itu, saya tidak mau mempertontonkan pra peradilan lagi nanti.
Kita langsung aja deh.
Kita di sidang pengadilan yang terbuka.
karena ini sudah tiga kali bolak balik
Itu mungkin yang dimaksud dengan janggal dan lain sebagainya.
Daripada berdebat di sini.
Nanti kita tunjukkan di pengadilan.
Apakah betul ada pengembalian?
Apakah betul siapa yang bertanggung jawab?
Apakah ini delik tertinggal atau bukan?
Nah, ini kita buktikan.
Kan begitu teorinya.
Kalau ini delik tertinggal, saya setuju.
Bahwa ini harus dipidana.
Tapi ini konsepnya tidak masuk.
Delik tertinggal dalam hukum pidana.
Kita nanti coba tidak menengok lagi soal pra peradilan ya.
perdebatan nggak akan pernah selesai
Kalau sudah tiga kali menang.
Kenapa tidak diajukan pra peradilan lagi gitu?
Sebagai benteng pertama.
Apakah ini mulai melunak, menyerah?
Nanti kita lanjutkan.
Kita jeda terlebih dahulu.
Kenapa juga Lanyala Mataliti tidak mau menjawab seluruh pertanyaan substantif dari penyidik kejaksaan?
Kami akan lanjutkan setelah jeda berikut.

Meski bermodalkan tiga kali menangkan pra peradilan.
Tetapi kemudian kali ini setelah dideportasi dari Singapura.
Malah memilih untuk tidak melanjutkan pra peradilan.
Mulai melunak ini sebenarnya.
Bung Aristo, atau bagaimana?
Kita kan begini, yang namanya dalam suatu proses acara pidana.
Ini kan negara melawan rakyat sipil.
Posisinya nggak seimbang.
Negara melawan rakyat sipil.
Pak Nyala ini kan rakyat sipil.
Negara ini kan, jaksa ini kan negara.
Dia punya, dia kan state apparatus.
Jadi misalnya dia bisa nahan orang, bisa nyita orang.
Ngeluarin seperindik katanya mau dikeluarin 1.000 kan.
Walaupun kan pernyataan seperti itu kan sangat emosional.
Jadi kita sudah, rakyat sipil ini udah pra peradilan.
Ya, berusaha mengeksersais haknya.
Tapi toh ternyata keluar terus.
Tidak dapat ditempuh jalan keadilan.
Ini kan tontonan yang sama sekali tidak sehat.
Dan ujungnya tadi menimbulkan pertanyaan pertanyaan sisa.
Entah apakah sudah benar dikembalikan.
Apakah soal materai.
Pak, sudahlah kita hadapin.
Kalau kita benar, ya kita tunjukkan bahwa kita benar.
Persidangan ini terbuka untuk publik.
Saksi-saksi bisa nanti diperiksa.
Ya mudah-mudahan hasilnya baik ya.
Jadi kita sudahilah perdebatan.
Waduh, materainya 2014.
Kalau memang kemudian.
Balikin. Oke.
oke pertanyaan sisa menurut anda ya
Iya, pertanyaan sih.
Pertanyaan sisa ya.
Bukan menurut saya.
Tadi ditanyain juga sama Mas Emerson.
Dari Kajati siapa?
Iya, Pak Romi.
Pak Romi, iya.
Yang menjadi menarik begini.
Oke, lanjutkan saja di pengadilan.
Bukan di pra peradilan.
Tapi langsung masuk ke pengadilan begitu.
Pertanyaannya kenapa kemudian saat diperiksa tadi pagi begitu?
Dari 19 pertanyaan itu.
Tidak dijawab pertanyaan-pertanyaan yang di luar soal identitas diri.
Ada tiga putusan pra peradilan.
Ya tadi yang nomor 11.
Berarti masih melihat pra peradilan lagi dong?
Itu kan putusan hakim itu kan harus dianggap betul sebelum ada yang membatalkannya.
Itu kan prinsip hukum.
Ya, bukan kita lihat ke belakang.
Tapi memang itu putusan yang.
Harus dianggap betul.
Itu kan asas.
Kalau belum ada yang membatalkan, maka itu harus dianggap benar.
Tapi kalau sepakat untuk melimpahkan ke pengadilan berarti kan juga melanggar putusan itu.
Jadi yang alat bukti kan ada lima.
Salah satunya kan BAP itu kan untuk alat bukti keterangan tersangka.
Tersangka itu kan punya the right to remain silent.
Itu ada haknya.
Itu hak asasi.
Kita gunakan hak itu.
Kenapa kita gunakan hak itu?
Karena kita bingung sebenarnya.
Ini ada eksekutif, ada.
Yudikatif bilang penetapan tersangkanya tidak sah.
Maka buat kita warga negara, kita lihat kekuasaan yudikatif lah sebenarnya yang berperan.
Tapi ya udahlah.
Karena eksekutifnya pikirannya adalah pidana itu primum remedium.
Yaitu bagaimana caranya memenjarakan orang.
Karena kalau saya jawab semua, maka sama saja saya tidak menghargai putusan pra.
Peradilan.
Padahal itu kita yang propose.
Ya walaupun demikian, tapi ketika meminta segera limpahkan saja itu kalau tidak salah Pak Fahmi Bachmid yang mengatakan.
Kami minta kasus ini segera dilimpahkan ke pengadilan.
Itu kutipan yang langsung diambil, dikutip begitu.
Berarti kan juga sama saja tidak menghormati putusan pra peradilan.
Bukan soal remain silent tadi.
Loh, sekarang Mas.
Kalau Mas Indra di posisi Pak Nyala.
Mau menang pra peradilan tiga kali dikeluarkan.
Bahkan kepala kejaksaan sudah katakan bahwa 1000 sprindik.
Pra peradilan.
Dikejar terus begitu ya.
Seperti ini akan saya kejar terus.
Ya mau gimana, mereka ini kan kejaksaan ini kan penguasa state apparatus.
Yudikatif nggak didengarkan kan.
Karena ada perang komentar kan antara Mahkamah Agung dengan kejaksaan.
Malah jadi antar institusi ya.
Oke lah, pokoknya kalau memang harus masuk ke pengadilan, pertanyaan-pertanyaan tersisa.
Bolehlah.
Kita kumpulkan bukti-bukti.
Tadi saya katakan mudah-mudahan hasilnya baik dan mudah-mudahan ini cepat selesai.
Baik, saya ke Pak Romi.
Pak Romi katakanlah tidak memberikan jawaban dari pertanyaan pertanyaan penyidik begitu Pak Romi.
Ini apakah posisinya nanti justru akan merugikan Lanyala sendiri atau bagaimana?
Ya, kita menyayangkan sekali bahwa Pak Lanyalla dalam hal ini tidak memberikan jawaban.
Padahal beliau bisa membuktikan bahwa dengan ini bisa melakukan pembelaan, bisa menentukan saksi yang meringankan.
Tapi dia melewatkan dari kesempatan ini.
Kita mengharapkan beliau bersifat kooperatif.
Perlu diingat di sini bahwa proses penyidikan ini bukan kita masih menjunjung tinggi bahwa ini praduga tak bersalah ya.
Pak Lanyala belum bersalah sampai ada putusan pengadilan.
Yang memutuskan bahwa beliau bersalah atau tidak gitu ya.
Jadi kita masih menghormati itu dan kita tunggu proses.
Kan kita menunggu juga di proses persidangan bahwa di situ kita akan menunjukkan bukti.
Bukti-bukti kita dan mungkin pihak Pak Lanyala juga bisa menunjukkan pembelaan terhadap diri daripada tersangka.
Romi, kesempatan apa yang dilewatkan seorang Lanyala Mataliti ketika tidak menjawab pertanyaan-pertanyaan penyidik tadi?
Iya, di situ kan itu merupakan hak daripada tersangka ya untuk menjawab.
Mungkin di situ kan ada hak membuktikan bahwa terhadap tuduhan-tuduhan itu bisa mengajukan saksi yang meringankan bahwa itu memang sudah dikembalikan.
Atau bukti-bukti lain yang kita tidak dapat untuk pembelaan dirinya.
Tapi hal ini dilewatkan.
Kalau dilewatkan ini apakah kemudian justru diartikan bahwa menyetujui Kita mengharapkan
Pertanyaan atau dugaan-dugaan yang tadi disampaikan?
Disampaikan oleh penyidik misalnya.
Katakanlah ada dugaan misalnya belum mengembalikan uang misalnya seperti itu.
Misalnya nih Pak ya, saya tidak masuk ke materi.
Tapi misalnya ketika ada dugaan sampaikan tidak menjawab, apakah diartikan iya atau seperti apa?
Iya, ini kan proses dalam proses permintaan keterangan ya.
Hak tersangka dia boleh mengingkar, boleh tidak menjawab, itu haknya yang bersangkutan ya. Pertama.
Yang jelas kita mencarikan bukti-bukti.
Yaitu dari saksi.
Keterangan-keterangan ini merupakan tambahan akhir daripada yang kita butuhkan gitu ya.
Bung Emerson, bagaimana Anda melihat bahwa ketika kesempatan untuk menjawab pertanyaan ini tidak dilakukan?
Karena dengan dasar menghormati putusan pra peradilan.
Ya, lagi-lagi seperti yang disampaikan oleh kejaksaan ya, ini hak dari tersangka ya.
Apakah dia mau menjawab atau tidak menjawab pertanyaan dari penyidik.
Dan saya sih melihat bahwa LaNyalla Mattalitti itu begitu optimis kasusnya kalaupun dilimpahkan pengadilan, nampaknya kemungkinan akan terjadi kasus apa?
Putusan seperti pra peradilan gitu ya.
Saya sendiri proyeksikan sepanjang independensi hakim ini diragukan gitu ya.
Kejadian bahwa putusan pra peradilan di Surabaya itu akan terulang di pengadilan di tingkat pokok perkara ya.

Ini paling tidak proyeksi ya.
Isu soal independensi begitu mengkhawatirkan bagi kami.
Isu soal independensi ukurannya seperti apa?
Apakah terkait yang tadi soal ada kedugaan keterlibatan dari MA, intervensi baik secara langsung ataupun mungkin tidak langsung begitu?
Apakah itu indikasinya, Bung Emerson? Anda?
Ya, lagi-lagi kan bicara begini.
Memang independensi hakim itu selalu dijunjung tinggi.
Tapi tidak bisa dipungkiri soal ewuh pakewuh di internal hakim.
Kemudian tidak ingin mengecewakan atasan atau pimpinan di Mahkamah Agung.
Itu sering kali muncul terjadi di beberapa kasus yang ditangani oleh hakim-hakim di tingkat daerah gitu ya.
Ditelepon dari pimpinan Mahkamah Agung, bisa saja proses hukumnya menjadi berubah.
Nah, di kasus ini saya agak khawatir kalau hakim punya beban secara psikologis.
Menilai bahwa Lanyala Mataliti adalah keponakan dari Ketua Mahkamah Agung.
Ya, kekhawatiran bahwa proses itu akan berjalan fair, berjalan objektif itu ya lagi-lagi sangat diragukan.
Baik, isu independensi hakim.
Kalau kemudian kekhawatiran ini Anda munculkan begitu.
Anda menunjukkan adanya kekhawatiran ini soal isu independensi hakim menjadi penting.
Artinya apakah ini kemudian nggak ada solusi jalan keluarnya ketika dua pihak sudah mempercayakan ini kepada
Pengadilan misalnya.
Tadi Anda sempat mengusulkan ke pengadilan tipikor. Apakah ini kemudian juga mungkin sama saja kondisinya?
Nah, salah satu yang mau kita dorong kan sebenarnya begini.
Ada tawaran-tawaran soal bagaimana kasus ini ditangani oleh KPK agar prosesnya menjadi lebih fair.
Kemudian yang kedua, kita sendiri mengusulkan kasus ini tidak ditangani oleh pengadilan Tipikor di Surabaya, tapi dibawa ke Jakarta.
Kemudian yang menjadi pertimbangan bahwa di Jakarta fungsi pengawasan itu menjadi jauh lebih ketat daripada di daerah.
Saya pikir ini harus jadi salah satu pertimbangan.
Di kasus korupsi wali kota Semarang itu sempat kejadian tuh proses itu dipindahkan dari pengadilan Tipikor Semarang kemudian akhirnya diadili di Jadi sudah ada.
Contohnya begitu ya.
Orang akan berpikir ulang kalau misalnya bermain-main dalam apa namanya penanganan perkara korupsi.
Saya berharap bahwa ketika kasus ini dibawa ke Jakarta.
Hasilnya sangat objektif.
Artinya kalaupun memang Lanyala Mataliti tidak terbukti kasus korupsi, ya pilihannya adalah bebas.
Tapi kalaupun terbukti melakukan praktek korupsi, hukumannya harus setimpal buat LaNyalla Mattalitti.
Ini menjadi solusi tidak menurut Anda, Bung Aristo, ketika dilimpahkan ke KPK kemudian di pengadilan Tipikor tapi tidak di Surabaya?
Kalau mau di KPK, Tipikor di Jakarta, di Surabaya silahkan.
Ya silahkan itu kalau memang itu katanya lebih independen dan lain-lain, kita tidak ada masalah.
Karena kita tidak ada soal mau di mana.
Daripada nanti tersandra ketika kemudian di pengadilan Surabaya misalnya kemudian dituding ada intervensi dari pusat Mahkamah Agung dan lain sebagainya, bagaimana Anda melihat ini?
Ya silahkan, kalau katanya di Surabaya rawan intervensi dipindahkan ke Jakarta juga it's okay.
Nggak ada masalah.
Juga ikut mendorong seperti itu?
Saya nggak perlu bolak-balik ke Surabaya, Jakarta.
Kalau Jakarta pengadilan tipikor pastilah karena ini tindak pidana korupsi.
Kalau penyidiknya, penuntutnya.
KPK juga silahkan.
Kan kita ini kan punya bukti-bukti, kita punya argumentasi, siapa pun hakimnya, siapa pun.
Tidak masalah ya?
Penyidiknya kita sama sekali tidak masalah.
Sama sama kita harapkan agar ini objektif.
Nah, tadi yang menarik itu tadi pernyataan dari Pak Romi ya mengenai praduga tidak bersalah.
Ini kan paradoks sebenarnya.
Di satu sisi dikatakan kita menjunjung tinggi praduga tidak bersalah.
Tapi di sisi lain, seperindik itu hanya keluar 2 jam.
Setelah putusan pra peradilan 2 jam keluar.
Itu artinya apa?
Artinya dia hanya menganggap seperindik ini kan sebenarnya ini kan surat.
Tapi itu bukan hanya administrasi, tapi objeknya ini kan semuanya perbuatan pidana.
Kalau itu hanya bisa dipikirkan putusan pra peradilan bisa dicerna hanya dalam rangka waktu 2 jam.
Langsung tanda tangan sprindik.
Yang pertama, yang kedua, yang ketiga, ya ini kan paradoks dengan presumption of innocence.
Jadi dugaan Anda maksudnya sudah disiapkan sebelumnya?
Asas praduga tidak bersalah itu adalah prosedur.
Itu bukan sesuatu.
Itu konsep yang abstrak, tapi dikonkretkan dengan prosedur-prosedur.
Kita bisa lihat, oh ini asas praduga bersalah tidak berlangsung.
Itu bukan hanya dengan mulut, tapi apakah prosedur itu sudah dijalankan?
Itu kita ketika bicara presumption of innocence itu adalah procedure.
Kita bicara satu sistematis rangkaian.
Nah, ini kan tidak dijalankan.
Yang kedua soal independensi tadi Mas Indra bagus juga.
Jadi kok nggak ada solusinya nih, yang ini nggak percaya, yang ini nggak percaya.
Sebenarnya kan sudah dilaporin ke KY hakimnya.
Ya, itu kan sudah dilaporkan, tapi kan sekarang nggak ada perkembangan.
Kita tunggu aja Komisi Yudisial.
Jadi menanti di putusan apa bagaimana hasil.
Ya, kan sudah dilaporkan.
Dugaan intervensi ini ke Komisi Yudisial.
Sudah, biarkanlah lembaga-lembaga ini bekerja.
Jadi tidak perlu menduga-duga lagi ya, berburuk sangka, tapi ada lembaganya.
Udah ada salurannya untuk menduga secara betul ya.
Itu menduga secara betul loh.
Kalau saya nyangka kamu nggak independen, saya adukan.
Kamu melanggar kode etik, saya adukan ke KY.
Negara sudah memberikan tempat penampungan dugaan dugaan seperti itu.
Saya ingin mendapatkan tanggapan dari Pak Romi soal paradoks tadi.
Benarkah kemudian ketika menyatakan praduga tak bersalah begitu Pak Romi,
Tapi di sisi lain juga tiba tiba sudah menyiapkan sprindik 2 jam setelah putusan dari pra peradilan.
Ada dugaan mungkin sudah disiapkan sebelumnya.
Jadi memang sudah niat sebenarnya untuk menjerat walaupun kalau kalah keluar terus, sprindik terus begitu.
Jadi bukan lagi praduga tak bersalah tapi mengincar jatuhnya begitu, Pak.
Ya, ini kita jelaskan di sini bahwa ini murni dari penegakan hukum ya.
Kita tidak mau dipatahkan dengan pra-peradilan.
Perlu diingat bahwa pra peradilan itu merupakan menetapkan sah tidaknya suatu penetapan dari tersangka.
Bukan ke pokok perkaranya.
Jadi kita berkomitmen bahwa ini suatu saat apabila patah di pra peradilan.
Itu kan buat apa dibuat peradilan Tripikor?
Nanti semua perkara korupsi nanti terputus di pra peradilan.
Jadi kita uji kebenaran pokok daripada perkara ini di sidang Tipikor.
Baik, tadi ada usul bahwa bagaimana kalau kemudian KPK mengambil alih kasus ini, Pak.
Agar kemudian tidak ada dugaan dugaan seperti yang disampaikan oleh Bung Emerson tadi akan lebih netral.
Sehingga lebih objektif tadi bahasanya.
Kita akan lanjutkan kembali Pak ya. Nanti kita akan masih membahas tentang hal ini. Tetaplah bersama kami di CNN Indonesia Prime News. Ya, kita masih lanjutkan perbincangan di CNN Indonesia Prime News malam ini. Tapi sayang sekali tadi terputus komunikasi.
Dengan Pak Romi Arisyanto begitu ya. Tapi kami ucapkan terima kasih telah meluangkan waktu untuk kami. Sementara itu hingga saat ini LaNyalla Mattalitti masih menjabat sebagai Ketua Persatuan Sepak Bola Seluruh Indonesia dengan

Karena perkara ini, beliau mau konsentrasi perkara ini, itu yang pertama.
Yang kedua, terlepas beliau salah atau tidak dalam perkara ini.
Ya beliau siap mundur, buat apaan?
Kalau memang dia pun nggak bersalah di sini, tapi 2/3 orang bila nggak suka dia mimpin, dia siap mundur.
Pernyataan-pernyataan sebelumnya ini kan tidak pernah muncul sebelum ini begitu.
Apakah ini sudah mulai udah ajukan ke pengadilan begitu, tapi kita juga nanti ini siap mundur.
Dugaan di masyarakat begitu. Bung Aristo, dugaan di masyarakat benar-benar begitu pandangannya.
Kalau misalnya Pak Lanyala mundur dari ini untuk KLB begitu, maka kasusnya akan selesai, benar begitu nggak?
yang ada tanggung jawab ada benang merah seperti itu nggak
Saya hak orang untuk menduga. Tapi yang pasti.
Bung Aris itu kan ada di struktur PSSI juga begitu kan.
Sebenarnya di mana di dalam
Saya bisa katakan yang pasti, kalau masyarakat ngomong begitu, saya nggak bisa, itu hak, itu kan hak orang untuk memberikan pendapatnya.
Tapi yang pasti begini, ini ada dua hal yang berbeda.
Ada sebenarnya dua hal yang berbeda. Perkara Pak Nyala ini kan sebagai Kadin dan PSSI ini kan dua hal yang berbeda.
Tapi memang harus diakui konsentrasinya ini kan Pak Nyala ini terpecah ya dengan perkara ini.
Oleh karena itu Pak Nyala memberikan mandat kepada wakil ketua umumnya.
Memimpin PSSI. Pak Nyala statusnya nonaktif.
Nah, sekarang desakan KLB bergulir.
Ini berjalan, persidangan ini kan berjalan.
Nah, persidangan berjalan salah atau tidak salah kan KLB tetap bisa jalan.
Karena PSSI ini kan milik anggotanya.
Kalau terpenuhi kongres luar biasanya, bukan hanya pemilik suara.
PSSI itu punya 777 anggota, 108 pemilik suara.
Per 3 dari 108 minta KLB atau 50% per 1 dari 777 minta KLB.
Jalan Pak Nyala salah atau enggak.
Pak Nyala pada posisi.
Jadi bukan pada posisi kemudian bisa mau mundur atau tidak mundur tergantung Lanyala, bukan seperti itu ya?
Bukan seperti itu, PSSI kan bukan punyanya Pak Nyala, punya pengurusnya.
Nah, sekarang kalau misalnya kita mau mimpin, tapi yang dipimpin nggak sudi dipimpin, buat apa?
Saya bilang sama Pak Lanyala buat apa? Pak Lanyala juga setuju.
Makanya siap mundur kalau.
Jadi boleh kita garis bawahi bahwa ini tidak ada hubungannya.
KLB PSSI dan sebagainya dengan kasus Lanyala Mataliti.
Mudah-mudahan tidak ada hubungannya.
mudah mudahan tidak ada hubungannya
Makanya kita kemudian tanyakan karena mudah-mudahan tadi itu, jadi ada hubungannya atau tidak ada hubungannya sebenarnya?
Mudah-mudahan, Mas Indra, mudah-mudahan nggak ada hubungannya.
Tergantung siapa mudah-mudahan ini? Tergantung apa pemerintah, tergantung.
Ya nggak tahu, yang pasti kan PSSI nggak punya kuasa.
Oke, baik. Sekarang kita kembali lagi ke frame hukumnya ya begitu ya.
Karena ini muncul begitu, saya harus klarifikasi ke Bung Aristo.
Saya kembali ke Pak Romi, tadi sudah tersambung kembali dari Kejaksaan Tinggi Jawa Timur.
Pak Romi, bisa mendengar suara saya, Pak Romi?
Baik.
pak romi bisa mendengar suara saya pak romi ya
Di segmen sebelumnya kita dengar penjelasan panjang lebar dari Bung Emerson Yunto.
Bahwa sebaiknya ini dilimpahkan ke KPK, kemudian disidangkan di pengadilan Tipikor.
Tetapi di Jakarta agar putusannya dan juga pemeriksaannya, penyidikannya itu objektif.
Bagaimana Kejaksaan Tinggi melihat ini, Pak?
Ya, dari awal kita kan begitu di perkara ini ditingkatkan ke penyidikan.
Kita sudah menyuratin KPK.
Bahwa kita sudah menerbitkan surat perintah penyidikan atas nama tersangka ini.
Dalam penanganan perkara ini, berapa kali pihak KPK supervisi ke Kejaksaan Tinggi Jawa Timur dan
Dan termasuk memantau beberapa perkara yang menonjol di sini.
Sepanjang itu KPK mendukung kita.
Dalam arti mereka mensupport atas penyidikan perkara ini.
Terakhir pihak KPK mengatakan bahwa proses ini tetap diserahkan ke Kejaksaan Tinggi Jawa Timur.
Oh, KPK sudah menyatakan seperti itu?
Jadi, iya, pada saat supervisi ke sini.
Kalau seandainya ini pun nanti pihak KPK ingin mengambil alih.
Ya tentu itu koordinasi antara pimpinan ya.
Karena kita ada MOU di antara KPK, Polri, dan Kejaksaan terhadap penyidikan perkara.
Tindak pidana korupsi.
Karena semua tindakan dari penyidikan dan kejaksaan itu kita tembuskan ke pihak kepolisian dan pihak KPK.
Jadi artinya sudah ada pernyataannya, saya garis bawahi lagi.
Sudah ada pernyataan dari KPK bahwa sebaiknya tetap ditangani oleh Kejaksaan Tinggi Jawa Timur.
Iya, pada saat supervisi di awal tahun kemarin ya.
Baik, Bung Emerson, bagaimana nih ketika Anda mendorong seperti itu?
Tetapi KPK-nya disebutkan tadi sudah menyerahkan, tetap menyerahkan.
Ke Kejaksaan Tinggi Jawa Timur.
Ya kan proses terhadap Lanyala kan masih berjalan ya. Bisa.
Bisa cepat, bisa juga panjang.
Dan dalam mekanisme supervisi yang dilakukan oleh KPK.
KPK sewaktu-waktu bisa mengambil alih kasus yang ditangani oleh penegak hukum lain, dalam hal ini kejaksaan.
Bila contoh misalnya ada intervensi dalam penanganan perkara korupsi.
Ada upaya untuk melindungi pelaku korupsi sesungguhnya.
Ada beberapa kriteria atau proses ini menjadi berlarut-larut.
Supervisi yang dilakukan oleh KPK ini harapan kita adalah membuat proses ini menjadi lebih objektif.
Kalau memang ada bukti-bukti yang cukup sangat kuat.
Ya segera limpahkan ke pengadilan tipikor.
Walaupun saya rekomendasikan pengadilan tipikornya pengadilan tipikor Jakarta.
Sebagai pesan Anda misalnya Anda mengamati dari luar.
Tidak berada di antara satu pihak ini begitu, Bung Emerson.
Bagaimana Anda menilai agar permasalahan ini kemudian benar-benar terungkap substansi hukumnya?
Apakah memang benar Lanyala bersalah atau tidak?
Tetapi tidak ada irisan-irisan pandangan opini yang kemudian berkembang bahwa ini kemudian adalah keluarga dari Mahkamah Agung.
Ini adalah kaitannya dengan PSSI.
Tapi murni memang kemurnian penegakan hukum ini sendiri.
Apa saran Anda kepada dua pihak ini?
Ya, persoalannya dilematis ya.
Pertama, misalnya untuk institusi kejaksaan kita agak ragu.
Karena misalnya jaksa agungnya berasal dari politisi.
Kemudian kedua, kalau pengadilan, kasus ini akan mengadili keponakan dari Ketua Mahkamah Agung.
Nah, yang ketiga soal PSSI sendiri isinya kan sejumlah partai apa.
Politisi kan itu duduk sebagai pengurus PSSI.
Saya sendiri sudah hopeless sejak lama dengan PSSI.
Mau baik buruk ya silakan saja.
Di kasus yang serupa, misalnya di kasus Nurdin Halid.
Bagaimana seorang Nurdin Halid.
Dihukum penjara oleh pengadilan tipikor masih bisa memimpin PSSI.
Jadi ya, itu.
Balik hopelessnya itu masih ada.
Sangat dilematis gitu. Jadi sangat dilematis.
Jadi dibalik hopeless itu Anda masih punya harapan tidak?
Katakanlah ya hopeless berarti tidak punya harapan ya.
Tetapi apakah ini masih bisa dicari jalan keluarnya bahwa nanti opini tidak akan berkembang ke mana mana?
Ya, makanya salah satu.
Tawaran kita kan agar.
Proses ini menjadi objektif, kasus ini ditangani oleh KPK gitu ya.
Kalau memang pilihannya supervisi, supervisi secara ketat.
Artinya mencegah jaksa juga bermain main atau jaksa tidak serius menangani perkara ini.
Kemudian yang kedua, fungsi-fungsi pengawasan eksternal.
Itu harus dimaksimalkan tuh. KPK mengawasi kejaksaan.
Kemudian juga ketika dilimpahkan juga ke pengadilan.
KPK juga mengawasi hakim-hakim pengadilan tipikor yang memeriksa dan mengadili Lanyala Mataliti.
Juga kepada Pak Romi Arisyanto yang merupakan Kasipenkum Kejaksaan.
Kejaksaan Tinggi Jawa Timur. Terima kasih, selamat malam.
Saya ingin bertanya satu hal. Jadi ini.
Pak Lanyala tetap akan tidak menjawab semua pertanyaan karena penyidikan masih akan terus berlangsung.
Dan ini sudah menjadi pertimbangan, ada pertimbangan tidak bahwa nanti justru nanti akan merugikan dari pihak Pak.
Namanya alat bukti itu kan adalah 184 KUHP itu kan apa yang dinyatakan di depan sidang persidangan.
Di depan persidangan. Jadi kalau
Anda yakin tidak akan bawa kerugian begitu ketika tidak menjawab ini ya?
Enggak, memang itu hak dan dalam KUHAP dijamin hak tersebut.
Dan apa yang counts di dalam pembuktian persidangan itu adalah apa yang dikemukakan dalam sidang persidangan.
Buat apa kalau misalnya pikirannya sudah clouded, ya, kita juga hopeless tadi saya pinjam katanya.
Mas Indra ya, kita sudah hopeless juga.
Oke, kita lihat nanti perkembangan seperti apa. Semoga ini benar-benar menjadi terbuka.
Apakah Pak Lanyala benar bersalah atau tidak. Terima kasih.
Bung Aristo telah bergabung bersama kami malam ini di CNN Indonesia Prime News.